Mikir dia suka sama gue karena.
Dia selalu diem-diem ngebantu gue.
Dan sekarang gue tahu.
Yang dia suka itu.
Bukan sama gue.
Tante jangan bohong deh sama aku.
Jelas-jelas aku lihat tante itu nangis.
Tuh lihat air matanya.
Tante bisa kok cerita sama aku.
Gak mungkin aku ceritain masalah yang sebenarnya ke Wulan.
Tante cuma lagi sedih aja.
Saudara tante ada yang lagi sakit.
Yakin cuman itu?
Aku disuruh papa ke sini.
Tadinya sih papa yang sendiri mau ke sini.
Cuman ngedadak dia harus meeting.
Papa khawatir sama tante.
Nomornya nggak aktif.
Ya ampun, tante tuh lupa nge-charge handphone.
Kalau tante baik-baik aja.
Yaudah mendingan sekarang kamu pulang ya.
Soalnya tante mau istirahat.
Tante sakit ya?
Tante tuh cuma kurang tidur aja.

kurang tidur aja karena semaleman
Saudara tante yang lagi sakit.
Yaudah deh.
Yaudah kalau gitu aku pulang.
Pokoknya tante kalau ada apa-apa kabarin aku ya sama papa.
Cowok nih kita siaran sekarang ya.
Waduh, malam hari ini tuh syahdu-syahdu gimana gitu ya.
Kalau kata anak muda itu cakung.
Pastinya Cakung itu harus kita optimalkan.
Apalagi kalau untuk Axelover semua untuk dengerin kita ya.
Di Suara Hati bareng sama gue, Hugo.
Dan Gibran di sini tentunya.
Pasti banyak bahasan yang kita bakal kasih buat Axelover. Jelas.
Karena setiap cerita dan lagu-lagu dari kita.
Tentunya pasti akan membawa kalian semua ke dalam dunia.
Bawa perasaan loh, jangan bawa persoalan.
Nah, tema kita hari ini.
Temanya apa tuh?
Itu asik banget.
Tentang mengakhiri cerita cinta gitu.
Cuman di sini arti cinta yang kita bakal bahas.
Bukan hanya buat.
Melainkan ini mungkin buat sahabat, teman.
Pokoknya cakupannya luas lah ya.
Gue tau banget nih.
Axelover penasaran dong pasti dengan cerita dari Gibran.
Tentang mengakhiri cerita cinta.
Lo pernah gak sih ngalamin kayak gitu?
Ih, ceritain dong, Bran. Kayaknya seru nih.
Menghilangkan rasa itu susah.
Karena yang kita butuhkan bukan cuma waktu.
Tapi juga harus dipertemukan dengan orang yang baru.
Dipertemukan dengan orang yang baru.
Sama halnya kalau untuk sekarang ini kita harus dipertemukan dengan.
Penelpon yang baru ya.
Di Suara Hati pastinya.
Halo, di sini udah ada Suara Hati, di sana ada siapa?
Tentang cinta gue yang kandas ke Roman.
Norak juga tuh anak.
Kamu langsung ceritain itu ceritanya kayak gimana sih?
Kayaknya seru banget deh.
Jadi gini ceritanya.
Roman itu suka sama cewek lain.
Tapi Sisi percaya kok dan yakin.
Kalau Roman perasaannya sekarang lomba tersesat doang.
Dan Sisi juga percaya.
Kalau Roman bakal balik lagi ke Sisi.
Bilang ke Roman balik lagi ke Sisi.
Sisi bakal nunggu dia terus kok.
Tanggapan dari kita sih sebetulnya memang.
Buat Sisi yang sabar aja gitu kan ya.
Kalau memang Roman tuh suka sama lo dan sayang sama lo.
Anggap aja ini adalah sebuah ujian yang lo harus hadapin gitu kan.
Biarpun dia mungkin banyak yang suka.
Tapi ketika lo cinta sama dia dan dia cinta sama lo.
Pasti deh dia akan kembali sama Sisi ya.
Oke, Sisi, terima kasih banyak loh.
Udah telepon di Suara Hati.
Dan sekarang langsung aja kita ke penelpon selanjutnya.
Kita tunggu penelpon selanjutnya ya.
Pokoknya cerita kamu pasti akan kita dengar.
Langsung aja nih, kelihatannya udah ada yang masuk ya.
Halo. Siapa nih?
Oh iya, jadi Uri tuh yang kemarin sempet telepon.
Yang cerita kalau seandainya lo tuh rela buat nolongin cowok lo yang lagi digebukin sama preman ya?
Suaranya mirip banget sama suara Wulan.
Aduh, gimana kabar cowok itu, Muri?
Malam ini mau cerita apa?
Gue mau cerita tentang cowok itu lagi.
Awalnya gue pikir dia suka sama gue.
Tapi ternyata gue cuma kepedean.
Gue mikir dia suka sama gue karena.
Dia selalu diem-diem ngebantu gue saat gue susah.
Dan sekarang gue tahu yang dia suka itu temen gue sendiri.
Bukan sama gue.
Gue pikir Roman lagi.
Oh, ternyata bukan Wulan.
Cuma mirip aja suaranya.
Ya udah nih buat Uri.
Yang sabar aja ya.
Tenang, kalau seandainya memang dia itu nantinya bisa balik lagi sama lo gitu kan.
Jadi kan ya intinya di sini Uri harus bersabar ya.
Sama halnya dengan penelpon yang sebelumnya juga.
Nah, ini sebelum kita lanjut lagi.
Di sini Gibran seperti biasanya akan memberikan puisinya buat Axelover semua.
Tentunya sebelum lagu yang gue bakal kasih ke lo ya.
Di malam hari ini.
Udah siap, Ren?
Cinta tidak pernah salah.
Namun cinta tak selalu indah.
Cinta tak pernah menyiksa.
Dia hanya menguji rasa.
Elsa.
Cinta tak akan pergi.
Jika hasrat ingin bersama.
Cakep banget tuh ya.
Puisinya dari Gibran.
Yaudah, seperti janji kita.
Dan gue pastinya di sini langsung aja.
Axelover, dengerin lagu yang spesial.
Yang kita udah persembahin buat kalian ya.
Si, lo tumben pakai selendang hitam kayak gitu.
Kayak orang lagi berkabung aja.
Ya emang sekarang lagi dalam suasana berkabung kan.
Om Yayang Roman sukanya sekarang sama si Karin.
Yaelah sih, mendingan lo move on deh.
Ya ke Bobby lah.
Ih, gak mau lah.
Si, denger ya.
Gue tuh punya satu rahasia.
Sebenarnya tuh gue gak suka sama Bobby.
Ya karena gue tahu.
Bobby tuh cuma pelarian aja ke gue.
Hatinya tuh cuma buat.

Apa iya seorang Sisi harus move on dari Roman ke Bobby?
Aduh, tapi jauh banget ya.